Kasus dugaan korupsi yang menjerat mantan Menteri Pertanian yang sekaligus Ketua Dewan Pakar Partai Nasdem Syahrul Yasin Limpo.
Disebut akan mempengaruhi elektabilitas pasangan bakal Capres-Cawapres Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar pada Pilpres mendatang.
Anies Baswedan menginginkan supaya penegakan hukum di Indonesia ditegakkan tanpa membeda-bedakan.
Hal ini diungkapkan oleh Anies usai bertemu dengan 9 purnawirawan perwira tinggi TNI dan Polri di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan pada Rabu sore.
Kami ingin agar KPK bisa kuat kembali. Kami ingin agar penegakan hukum itu berjalan dengan baik tanpa ada pembedaan latar belakang, kemudian unsur, tapi tegak untuk semuanya.